Anu Pak, saya mau ke sana Pak, ke warung kopi. Oh ya udah silakan. Ya.
Beli pulsa. Oh, terus bayar apa lagi tadi, cicilan buat makan, macem-macem, Bang. Nah, sekarang buat
Apa lagi? Ya ampun abang, tadi Pak Narti bilang pengen beli handphone baru. Ini handphone yang
Abang tinggalin udah busuk banget, Bang. Kacanya udah retak-retak. Malu. Ya udahlah.
Insya Allah besok abang kirim lagi. Ya udah beneran ya Bang. Awas kalau enggak loh. Pokoknya.
Besok transfer. Iya. Yaudah.
Bos Sapri, malam-malam begini mau ke mana?
Anu Pak, saya mau ke sana Pak, ke warung kopi. Oh ya udah silakan. Ya, terima kasih Pak. Iya.
Terima kasih, Johan. Walaupun sekarang ini kamu sangat sibuk, tapi kamu masih sempat nengokin saya malam-malam begini.
Ya nggak apa-apa, Pak. Cuma beberapa hari ini saya nggak bisa tidur. Memang begitu kalau orang sibuk, susah tidur. Ya udah, kita minum kopi dulu. Iya, cuma nggak tahu aja, Pak, kok perasaan saya ini apa gitu ya. Mumpung masih hangat. Kayak ada yang mengganjal.
Ya sudah kalau begitu.
Biar saya beresin dulu, Pak ya.
Nggak usah, biar saya baca.
Saya aja yang beresin.
Ya, sekarang.
Tamatlah riwayatku, Johan.
Ternyata lo punya niat buruk ya, ha?
Punya niat jahat lu.
Bukan, kita bawa aja ke kantor polisi.
Kamu.
Alhamdulillahirabbil alamin.
Sapri punya niat membakar barbershop.
Iya benar, Bang.
Iya bener, Pak.
Pantesan gue curiga dia nih.
Malam lewat jembatan.
Ya kalau gitu kita gebukin aja.
Eh, tahan, tahan, tahan, tahan.
Jangan main hakim sendiri.
Jangan bawa saya ke kantor polisi, Bang Johan.
Bahwa apa yang kamu lakukan salah?
Bener-bener nyesel, Bang Johan.
Beneran gak lo nyeselnya?
Iya, Pak Hasan.
Bener-bener ingin tobat, Pak Hasan.
Kami semuanya memaafkan kamu.
Jangan pernah diulangi lagi.
Itu perbuatan yang tidak benar.
Berlomba-lomba dalam kebaikan.
Dalam kebaikan ada rezeki yang halal.
Betul. Percaya hati meyakini.
Minta maaf sama juga sama Pak.
Abang tuh kenapa sih?
Akhir-akhir ini lesu mulu.
Kayak nggak senang ketemu saya, Bang.
Sebenarnya abang mau terus terang sama kamu.
Sebenarnya abang lagi ada masalah, Sur.
Ya udah, makanya cerita aja, Bang.
Siapa tahu Narti bisa bantuin masalah abang.
Masalah motor ini, Sur.
Motor ini lagi diuber-uber sama dealer.
Dan nanti kalau ditarik, gimana abang nggak pusing coba?
Yaudah bang, tenang aja, nggak usah dipikirin.
Nanti Narti bantuin deh urusin masalah abang.
Sunarti mau bantuin abang?
Iya, mana pernah sih Narti nggak pernah serius sama abang?
Udah nggak usah dipikirin.
Kemarin saya pulang dari luar kota.
Dan saya ketemu dengan Pak Hasan.
Saya tuh kaget banget dengar berita itu, Pak Johan.
Kok bisa-bisanya ini terjadi?
Maaf Pak, apa yang disampaikan sama Pak Hasan itu benar.
Tapi alhamdulillah tidak terjadi apa-apa, Pak.
Emang nggak terjadi apa-apa. Saya juga tahu itu, Pak.
Cuman kan ini bukti keteledoran kamu.
Kok bisa-bisanya Sapri sampai mau bakar tempat kita?
Justru karena firasat Mas Johan.
Kejadian itu nggak terjadi.
Pak Hasan juga bilang begitu kan?
Alah, semua manusia juga punya firasat kok.
Tapi kan ini bukti yang dilakukan oleh Johan.
Mohon maaf Pak, saya ini kan manusia biasa yang tidak lepas dari salah dan lupa.
Namun kalau memang pekerjaan saya ini tidak berkenan dan tidak memuaskan Bapak,
Ya, saya siap bagaimana keputusan Bapak.
Johan, kamu itu nggak usah tersinggung dulu dengan perkataan saya.
Biar bagaimanapun juga, kamu itu masih saya butuhkan untuk kerja di sini.
Cuman ya perlu kamu ketahuin juga.
Dulu perjanjian kita untuk bagi hasil itu merugikan saya, Johan.
Jadi bagaimana kalau menurut kamu saya rubah semuanya?
Kamu kerja di sini menjadi pekerja harian.
Tiada duka.
Pak, kayaknya Papa salah deh ngomong kayak gitu.
Coba dipikirin lagi, Pak.
Jujur saja, kalau untuk harian, Bapak kan tahu.
Saya biasa mandiri untuk kerja harian.
Kalau memang itu keputusan Bapak, mohon maaf.
Kalau memang ini menyinggung, saya nggak bisa, Pak.
Saya mengundurkan diri saja.
Saya bawa uang. Uang, uang, uang. Laki pulang tuh sale.
Ah, duduk, kasih air minum. Uang, uang. Ini.
Mau ke mana nih? Mau main. Main.
Main. Iya nih udah rapi banget, udah kece.
Tadi tuh gue lihat banyak.
Ya udah besok aja ngajinya.
Nggak ada. Sekarang.
Kalau lo nggak ngaji, gue nggak kasih duit.
Nah gitu dong.
Kelihatan kan muslimah, solehah.
Pergi ngaji lagi.
Ya Allah, ya udah berangkat.
Ya udah deh Bang ah. Yang penting abang senang.
Udah, ayo pergi dulu, Bang.
Eh, dah buyung.
Apa kabar tumben?
Baik, Bang Johan.
Nah, ada sesuatu yang mau saya omongin, Bang.
Saya nggak enak nih, takut Bang Johan sakit hati.
Orang sepi kok nggak ada siapa-siapa.
Saya sering lihat Gareng main ke sini, Bang.
Selama saya di Jakarta tinggal di sini.
Ya nggak tahu juga.
Kadang-kadang ada di sini, kadang-kadang istri abang yang main ke kontrakan dia.
Apalagi saya kan belum ngeliat sendiri.
Tapi makasih lah.
Bukan bang, ini saya ngeliat dengan mata kepala saya sendiri bang.
Sering saya ngeliat kalau saya lewat sini, sering main ke sini Garengnya.
Allahu Akbar.
Ngumpet di kamar ya.
Ini lo itu udah kagak suka lagi sama lo.
Jangan ganggu keluarga saya.
Biarkanlah saya sama Narti hidup bahagia.
Lagi juga perbuatan Mas Gareng kan.
Jujur saja, dilarang sama agama.
Banyak bacot lu ya.
Mas Gareng, udahlah.
Jangan pakai kekerasan.
Kita ini orang dewasa.
Dahulukan akal dulu.
Ngapain sih pakai tenaga?
Kita mesti berkelahi.
Nggak ada manfaatnya.
Makanya alangkah baiknya yuk sama-sama.
Kita urus urusan diri sendiri.
Kenapa lo jadi ceramah?
Bantu saya untuk bisa menyelesaikan masalah.
Akhirnya saya jadi berbuat zolim sama Mas Gareng.
Maaf ya Mas Gareng.
Di situ.
apa yang ada di sini
Ngapain di situ?
Kenapa nggak masuk?
Takut abang masih marah.
Abang tuh gak bakalan marah.
Udah masuk dalam.